Gak ada, Pa.
Indra jemputnya telat, Pa.
Indri keburu jalan.
Ke Bandung katanya.
Nggak tahu, Pa.
Kok bisa nggak tahu?
Ayo, kasih tahu Mama.
Indri ke mana?
Ke rumah temennya.
Ngapain Indra ngejemput?
Andri yang suruh.
Andri pulang dulu ya.
Indri nggak ada di sini.
Lu sih kelewatan.
Ini semua tuh gara-gara lu.
Iya, gue ngaku salah.
Tapi sekarang kita cari dulu.
kita harus kasih tau kapa apa sama mama
Tapi seenggaknya kalau gue panik, gue nggak pakai sendal kanan kiri beda sih.
udah ngelukarea tiliktra

Tiap hari udah dapet pelajaran tapi nggak pernah lulus.
Saya sedih, Mas.
Mamat nggak mau maju.
Mat, kenapa sampean nggak mau maju?
Ini penting, Mat.
Gue tahu diri.
Buat orang-orang kecil seperti kita.
Untuk jadi penting.
Supaya orang tahu.
Juga bisa jadi ketua RW.
Yo, kenapa kagak lu aja yang maju?
Loh, beda, Mat.
Sampèyan terkenal.
Tibang nyukur rambut aja dibilang pahlawan.
Semua orang juga bisa.
Ngebotakin pala mah.
Tapi tujuan sampean botakin kepala.
Berdua sih enak, ngojok-ngojokin doang.
Kalah menang itu nomor dua.
Yang paling penting adalah semangat sampean.
Yang berani maju.
Jadi hansip aja gue udah pusing.
Apalagi maju jadi calon RW.
Saya dapat info, Bang. Bang Rijal mau maju jadi ketua RW.
Lu denger sendiri.
Yang mau nyalonin dia jadi ketua RW siapa? Marjuki.
Wah, kebangetan Marjuki, ular tuh orang. Berani hianatin gue sekarang.
Royce, lo mulai hari ini gua angkat jadi ketua Masjid Al-Fikri.
Apalagi yang digusarin, Kang? Mamat kan nggak jadi maju.
Gimana kalau Bang Muhid maju? Lihat aja ada tadi di masjid.
Makin semena-mena. Sop mamum aja udah ngatur.
Maaf, saya duluan. Assalamualaikum.
Duh, abang ah ngapain sih gitu-gituan segala, nggak usah.
Kasih aja sama orang lain.
Ini setuju tuh. Ini dukung pokoknya.
Kita kalahin dia, Bang.
Supaya dia tahu siapa yang paling dihormatin sama warga sini.
Gua tahu.
Apa yang ada di kepala lu.
apa yang ada di kepala lo
So tau.
Kita atur strateginya.
Gimana cara ngasih tau mama ya, Ndra?
Gak tahu gua, Kak.
Kok kalian di sini?
Kita mau tanya, Pak.
Tahu Indri ada di mana nggak?
Kan Indra yang jemput.
Put.
Nggak ada, Pa.
Indra jemputnya telat, Pa.
Indri keburu jalan.
Ke Bandung katanya.
Tahu, Pa. Kok bisa nggak tahu? Ayo, kasih tahu Mama. Ayo, kasih tahu Mama. Pak, Pak, Pak. Apalagi? Boleh.
Tukeran sendal dulu nggak, Pak? Tadi Andri buru-buru, sendalnya sebelah salah.
Tahu diri. Kita punya banyak channel. Masjid. Ibu-ibu PKK.
Kita gratisin tuh yang ngelondri.
Kita gratisin tuh seminggu aja, gak usah selamanya.
Gue bisa. Benar juga tuh, Bang. Ya. Bisa, bisa.
Lagi cari kerjaan. Pulangnya tuh ntar malam.
Nggak tahu diri, baru terkenal kayak begitu aja udah mau calonkan diri jadi.
tunggu tunggu tunggu tunggu